Itu kan nanti terus bagaimana?
Kalau dulu ada pembatasan dengan ganjil genap.
Adalah anticipation.
Pak, saya mau tanya, kabarnya presiden itu sempat marah Pak di dalam ratas kabinet.
Nah, ya itu teman teman gue juga, teman SMA.
Kemudian ada kapal frigate dari Italia.
Tapi itu masih merupakan satu keindahan, kesenangan yang semu.
Harga live bird ya, atau ayam hidup itu misalnya jatuh gitu ya di bawah.